Hujan badai kembali terjadi di kota Bandung, Jawa Barat. Bahkan di sejumlah wilayah terjadi hujan es.
Video amatir yang diunggah ke YouTube oleh Yuliantika Sari menunjukkan bahwa hujan es yang terjadi di wilayah Kopo, Sayati, Bandung, Rabu siang.
Sementara itu, video di Twitter @rizkotris memperlihatkan hujan es disertai angin terjadi di kompleks Taman Cibaduyut Indah, Bandung.
Ya, memang hujan deras disertai butiran es kembali terjadi di Kota Bandung, Jawa Barat. Banjir pun melanda sejumlah wilayah di sana.
Netizen sore ini banyak mengunggah video dan foto banjir di Kabupaten Bandung yang diguyur hujan es disertai angin kencang.
Akibat hujan yang sangat lebat juga, banjir bandang terjadi di antara Sungai Ciwidey hingga Pasir Jambu.
Berikut ini foto-foto yang diunggah melalui Twitter. Ya, seperti kita bisa saksikan ini di layar kaca Anda bahwa Bandung mengalami hujan deras dan banjir di beberapa wilayah atau beberapa titik di sana. Kalau bisa Anda saksikan juga ini bagaimana derasnya air banjir juga.
Kita bisa lihat derasnya air yang mengalir di sana. Sangat berbahaya.
Kini kita akan pantau bagaimana suasana terkini di Bandung, Jawa Barat pasca dilanda hujan badai dan juga hujan es.
Tadi sudah ada rekan saya Franky Wijaya. Franky, apa yang bisa Anda laporkan terkait dengan kejadian pada hari ini?
Apakah juga banyak laporan kerusakan ataupun korban-korban setelah hujan badai atau hujan es pada
Ya, Budi, benar sekali saat ini saya berada di salah satu kawasan yang memang terdampak akibat hujan yang menerjang daerah Kabupaten Bandung dan juga Bandung pada sore hari tadi.
Tepatnya saya saat ini berada di Desa Margamulya dan juga Desa Ciwidey, di bantaran Sungai Ciwidey tepatnya.
Dan di sini tadi baru saja terjadi sekitar pukul 4 sore banjir bandang yang mengakibatkan beberapa rumah dan juga kendaraan hanyut.
Juga rusak akibat banjir tersebut.
Saya sendiri saat ini tidak berani untuk terlalu dekat dengan bantaran sungai karena diperkirakan melihat cuaca di daerah arah Ciwidey ke atas masih sangat deras.
Dan ini tentu sangat berbahaya bagi saya untuk melaporkan dekat dengan daerah Bandar.
Sehingga saya memilih tempat yang lebih aman.
Dan untuk lebih jelasnya bagaimana kejadian yang tadi menerjang di kawasan Ciwidey ini, tepatnya di Sungai Ciwidey.
Saya sudah bersama dengan beberapa saksi mata yang memang menyaksikan langsung kejadian itu.
Saya sudah bersama dengan Pak Ayep Sudiaman.
Pak Ayep, tadi ada banjir bandang.
Di Desa Ciwidey dan Desa Margamulya ini.
Bagaimana ini kejadiannya, Pak?
Setelah itu, waktu itu saya tadi lagi ini di kantor.
Terdengar suara dentuman air dengan batu-batu yang kena gerusan air itu.
Akhirnya saya menengok ke belakang karena sungai itu berada di belakang Koramil.
Bersama kawan saya tengok ke belakang.
Itulah melihat deras airnya itu bukan.
Seperti biasa gitu, sampai naik ke atas.
Setelah itu saya lihat lari ke belakang, terus ke jalan.
Saya tengok di jembatan itu air sudah meluap.
Akhirnya saya begitu ini, saya mengecek dengan saya laporkan baik ke Kodim maupun ke Kodam.
Itu dilihat, dengar dari warga, begitu ini Pak ada kejadian ini.
Di mana? Di rumah ini.
Cek ke lokasi, setelah dicek ke lokasi, betul betul ada rumah yang kena longsor itu.
Ada berapa jumlah rumah yang terkena dampak dari banjir bandang ini, Pak?
Itu kurang lebih 9 rumah.
Kondisinya bagaimana, Pak?
Selain rumah, katanya ada tempat ibadah juga.
Tempat ibadah ada ke bawah sebelah di Kampung Kaum Kidul Barat.
Untuk korban jiwa ada nggak, Pak?
Korban jiwa sementara nihil.
Selain rumah, bangunan, dan lain-lain, apakah ada korban kendaraan bermotor?
Atau mungkin seperti itu? Nah, itu setelah saya cek dari warga, laporan dari warga, ada 3 kendaraan bermotor.
Tiga kendaraan bermotor yang ada.
Saat ini tindakan preventif apa nih Pak?
Melihat kan saya tadi barusan melihat bahwa aliran masih sangat deras dan cuaca masih buruk ini.
Ini bagaimana nih Pak?
Setelah itu saya tadi untuk sementara termasuk warga dan anggota dari Koramil baik Polsek.
Saya mengevakuasi warga sementara untuk menjauh dari lokasi kejadian tersebut.
Saya akan coba bertanya lagi dengan saksi mata yang memang juga melihat.
Mungkin ada yang mau bercerita bagaimana kejadian yang ketika lihat langsung.
Dengan Bapak siapa, Pak?
Pak Wawan, tadi katanya kan melihat langsung.
Ini bagaimana ngerinya?
Apakah memang air tiba-tiba naik atau bertahap?
Ya, air kelihatannya bertahap.
Dari kecil sampai ke atas.
Sampai meluap ke jembatan.
Terus saya tengok, saya senter dengan HP saya.
Nah, ternyata tiba-tiba motor ada yang masuk ke air.
Tapi yang terbawa.
terus saya tengok saya senter dengan hp saya
Selamat motor itu, Pak ya?
Yang tiga tidak selamat, yang dua selamat gitu.
Nah, itu udah hilang itu motornya.
Air tiba-tiba banjir bandang muncul begitu saja, Pak?
Berapa lama durasinya, Pak?
Kalau durasinya sekitar 2 jam 3 jam lah.
Gitu durasinya, iya ya durasinya gitu.
Baik, terima kasih banyak, Pak.
Ya, saya sendiri menyaksikan bagaimana kondisi di bantaran Sungai Ciwidey ini.
Memang kondisinya sudah berbeda dengan dibanding dulu.
Dan ini memang kondisinya tidak cukup layak.
Mengingat sebelah kanan dan kiri tidak ada lagi tanah tersisa alias rumah semuanya.
Dan ini tentu sangat berbahaya mengingat kondisi alam yang tidak menentu.
Kemudian aliran sungai yang sangat deras.
Dan ini tentu perlu evaluasi dari pemerintah agar kejadian serupa tidak terulang lagi.
Mengingat berdasarkan informasi warga baru pertama kali kejadian separah ini sejak beberapa tahun terakhir.
Apakah warga sendiri di sekitar lokasi yang terdampak ini memilih untuk siaga atau berjaga-jaga malam hari ini, Frankie?
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan gitu.
Saya sendiri tadi melihat bagaimana.
Kondisi warga yang terkena banjir dan juga tidak.
Di sekitaran sini warga yang sudah tadi terkena dampak bandang memang sudah mulai melakukan bersih-bersih.
Dan memang tidak ada beberapa petugas yang ikut berjaga-jaga termasuk dari BPBD dan juga Koramil di Ciwidey ini untuk menjaga-jaga.
Untuk memperingatkan warga atau segera berhati-hati.
Namun memang saya melihat sendiri warga nampaknya masih agak sedikit nakal.
Dan tidak mengambil tindakan yang menyelamatkan diri.
Misalnya mereka sudah kembali ke rumahnya.
Padahal jika saya melihat dari aliran sungainya.
Masih cukup deras dan kemungkinan banjir bandang masih terus terjadi.
Dan tentunya ini memang saya akan berkoordinasi terus dengan Koramil untuk memastikan bahwa warga di sini bisa aman dan juga selamat.
Baik, terima kasih.
Franky Wijaya melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.